Dan merespons pasangan Prabowo Gibran yang akan merangkul
Pendukung pasangan calon Anies Muhaimin juga Ganjar Mahfud.
Semua kandidat di Pilpres berteman.
Semua ada saat mulai dan saat akhir.
Dan akan ada saatnya rangkul-merangkul menjadi kekuatan bangsa.
Kalau siapa melaporkan apa.
Biarkan itu berproses sendiri begitu.
Kalau soal rangkul-rangkulan.
Toh para kandidat ini anak-anak bangsa begitu ya.
Kalau ibarat sebuah pertandingan itu.
Ada saat mulai, ada saat akhir.
Tentu apa pun nanti keputusan sebagai sebuah upaya tertinggi.
Yang bisa kita lakukan dan kita putus.
Mari kita berpikir soal bangsa dan negara ini.
Jadi soal rangkul merangkul.
Kita pasti harus menjadi kekuatan anak bangsa.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menyatakan akan merangkul paslon Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Dan paslon Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Gibran menilai mereka punya visi misi membangun bangsa.
Menurut Gibran, seluruh warga Indonesia.
Ingin melihat Indonesia yang lebih baik.
Dan untuk itu ia dan Prabowo akan merangkul.
Semuanya kan punya visi, misi untuk memajukan bangsa.
Sudah pernah ada pembicaraan-pembicaraan mungkin?
Ya, nanti kami tindak lanjuti lagi lah ya.
Ditunggu sampai semuanya selesai dulu ya.